Di dalam BPJS ini ketenagakerjaan itu kan selama ini ada KPR juga, Mbak.
Mereka udah punya KPR, mereka dapat pinjaman renovasi rumah segala.
Biasa dalam kebijakan yang baru itu pasti masyarakat juga ikut berhitung.
Mampu atau enggak mampu, berat atau enggak berat.
Seperti dulu waktu BPJS di luar yang BPI yang gratis.
Pemerintah dalam konteks ini niatnya baik, Mbak.
Kebijakan kan tentu konteksnya baik ya, dalam arti karena memberi perlindungan.
Kepada masyarakat agar punya rumah kan.
Maksudnya kan karena harga rumah itu kan dari tahun ke tahun kan mahal.
Cuman persoalannya adalah dalam PP 21 itu.
Itu tidak dijelaskan secara clear bagaimana hak kewajiban dari ini, Mbak.
Dari apa khususnya karyawan karyawan, Mbak.
Karyawan yang terkait dengan perusahaan dan karyawan yang mandiri itu nggak jelas gitu.
Misalnya kalau kalau yang karyawan dengan perusahaan itu kan 3% kan, 3%.
Taruhlah misalnya dasarnya UMP, UMP Jakarta itu 5 juta.
Ribu itu perusahaan berarti 0,5.
Ribunya ada di tangan ini.
Nah, tentu ini kan membebani membebani pelaku usaha dong, Pak.
Gitu dengan 25 ya kalau cuma satu orang.
Ini kan pelaku usaha bisa saja perusahaannya itu punya karyawan sampai 1.000 misalnya.
Kalikan aja itu kan berarti ini kan menjadi beban berat.
Nah, sementara dia itu kewajibannya harus setiap tanggal 10 membayar.
Tapi haknya apa? Itu kan belum dijelaskan, Pak.
Haknya itu, haknya dari apa pelaku usaha.
Kemudian yang kedua terkait karyawan mandiri.
3%. Itu apa, harus membayar penuh utuh.
Yang ketiganya, ini akan potensi tumpang tindih kebijakan.
Kenapa? Karena di dalam BPJS ini ketenagakerjaan itu kan selama ini ada KPR juga, Mbak.
Mereka udah punya KPR, mereka dapat pinjaman renovasi rumah segala.
Dengan adanya Tapera PP 21 ini kan wajib sifatnya.
Nah, berarti dia harus membayar double, Mbak.
Yang satu membayar rumah untuk kaitan dengan BPJS Tenaga Kerjaan, ya pinjaman itu.
Satu lagi terus ini dengan adanya Tapera.
Nah, ini kan sudah membebani masyarakat dua hal itu.
Ini kan harus jelas skemanya seperti apa.
Karena kan PP 21 ini kan saya melihat justru implementasinya nanti di lapangan rumit karena harus skema. Yang
Yang hal lain, Mbak, itu terkait dengan bagaimana yang menolak.
Di dalam PP 21 juga dijelasin, Pak, yang menolak itu apa. Kan.
Satu, kalau untuk yang ASN ASN itu kan diatur oleh Menpan RB.
Menpan RB, reformasi birokrasi.
Tapi yang untuk buruh karyawan kan ada di bawah tenaga kerja.
Nah, tenaga kerja ini apakah tenaga kerja kalau hanya menyentuh pada tataran apa namanya
Tapi untuk yang kategori mandiri, nah, kategori mandiri apakah dia di bawah ketenaga kerja?
Jadi ini kan juga harus jelas gitu kan.
Ini menurut saya banyak hal yang menurut PP 21 ini menimbulkan.
Yang kedua, ketiganya ya saya melihat P21 ini seperti dipaksakan gitu.
Tiba-tiba harus diterapkan kan gitu tanpa ada sosialisasi ya.
Paling tidak ujung-ujungnya kan nanti harus ada.
Dalam hal ini kan membangun masyarakat sadar untuk membayar Tapera gitu, Mbak.
Tapi kalau tiba-tiba harus diterapkan tengah ini.
Nah, yang ketiganya saya melihat bagaimana Pak Jokowi di kepemimpinan yang tinggal berapa bulan ini.
Kita 5 bulan lah injury time ini ya itu untuk mengeluarkan suatu kebijakan strategis gitu, Mbak.
Ini yang menurut saya harusnya kan perlu dikasih dulu gitu.
Apakah kemungkinan nggak membebani pemerintah berikutnya, Mbak?
Saya melihat ini akan membebani pemerintah berikutnya gitu.
Dalam ini Pak Prabowo dan Gibran nanti.
Apakah akan melaksanakan itu tidak.
Saya rasa ini kan akan perlu juga perlu melakukan kajian juga, Mbak, untuk menentukan apakah ini.
Karena yang menjadi persoalan adalah dampaknya, Mbak.
Masyarakat berpenghasilan rendah, ya kan? Nah. Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV di siaran digital.